Festival Kopi Papua kembali digelar.
Festival ini berlangsung di halaman kantor perwakilan Bank Indonesia Papua.
Dan diramaikan oleh 40 stand dari berbagai kabupaten di Papua.
Selain itu, festival ini juga dihadiri kelompok usaha kopi Papua.
Festival yang berlangsung hingga Sabtu 23 November nanti.
Yang dibuka langsung oleh Wali Kota Jayapura.
Selain itu, dalam festival ini juga ada acara pelepasan balon PON 2022.
Ini sekaligus menyambut PON 2020 yang akan berlangsung di Provinsi Papua.
Festival ini bertujuan untuk memperkenalkan kopi Papua ke dunia.
Sekaligus juga untuk memompa perekonomian para petani kopi.
Kita harapkan dapat memproduksi lebih banyak.
Kita upayakan tidak hanya kopi ini regional, tapi nasional dan bahkan internasional.
Jadi sebagaimana kita Pak Wali tadi katakan.
Kita harus dorong ini untuk bisa memperkenalkan kopi-kopi Papua.
Dan juga ke dunia internasional.
Pemerintah Kota Jayapura akan terus mendorong para UKM.
Usaha kecil menengah kedai-kedai kopi di Kota Jayapura.
Untuk dapat menambah usaha mereka dengan membuka kedai-kedai kopi di seluruh kota Jayapura.
Agar kopi Papua ini kita bisa menawarkan sebagai oleh-oleh.
Bagi tim-tim kita yang ada dari seluruh Indonesia.
Kelihatan
Maka itu kita minta daerah-daerah bisa mengemas.
Lebih baik.
Lagi untuk kita.
masyarakat kopo ke depan
Senyuman yang membanggakan.
Dengan adanya Festival Kopi 2019 ini.
Semoga kopi Papua yang kebanyakan berjenis kopi Arabica.
Yang tumbuh di pegunungan Papua Barat.
Dikenal oleh warga Indonesia lainnya.
Hingga ke mancanegara nantinya. Andre Kriwel, Jayapura, Papua.